Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami.
Tiga pemain baru Persib termasuk dua pemain asing untuk pertama kalinya mengikuti latihan tim di Bandung.
Selain itu, Persib juga minggu ini akan menggelar pemusatan latihan di Batam sebelum mengikuti turnamen Piala Presiden.
Setelah secara resmi dinyatakan menjadi bagian dari skuad Maung Bandung musim ini.
Dua pemain asing dan pemain naturalisasi, masing-masing Bojan Malisic, In Kyun Oh,
Serta Victor Igbonefo mengikuti latihan di lapangan Sesquad Bandung Minggu pagi.
Kehadiran In Kyun Oh dan Bojan Malisic sekaligus melengkapi jajaran legiun asing Persib.
Yang sebelumnya telah diisi Michael Essien dan Ezekiel Indi Wasel.
Sayangnya, N2Cell tidak dapat mengikuti latihan karena tengah cedera.
Dalam latihan ini, skuad Maung Bandung berlatih fisik ringan dan simulasi permainan.
Sementara untuk menghadapi turnamen Piala Presiden.
Persib akan menggelar pemusatan latihan di Batam.
Pada tanggal 9 hingga 12 Januari 2018.
Turnamen Piala Presiden akan digelar pada 16 Januari 2018.
Selain Persib, empat klub lainnya masing-masing Bali United, Persebaya,
Arema FC, serta PSM Makassar.
Telah ditunjuk menjadi tuan rumah turnamen pramusim liga itu.
Freddy Bangun, Bandung.